Seperti belum mendapatkan kepuasan ya, mulai dari ketenaran hingga materi, sejumlah selebriti banting setir jadi politisi.
Bahkan ada di antara mereka yang masih aktif di dunia hiburan meskipun sudah bergelut di kursi pemerintahan.
Nah, tahun ini sederet nama pesohor tanah air kembali menghiasi kontestasi dalam panggung demokrasi.
Lantas apa kemudian modal selebritas ini berani tampil dengan dalih ingin memajukan negeri?
Bergabung bersama saya di Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta ada Giring Ganesha malam hari ini di Studio CNN dari PSI.
Partai Solidaritas Indonesia.
Betul sekali. Seharusnya malam ini juga ada yang bergabung dengan kami, ada Syahrul Gunawan, tapi agak sedikit telat, jadi mungkin nanti akan bergabung dengan kita di segmen selanjutnya.
Oke, ini sudah gembar gembor, ini sudah terang benderang, Giring.
Gembar-gembor udah terang benderang maksudnya apa ya?
Bacaleg itu sudah semua dibaca orang.
Sudah bukan lagi.
Giring Nidji.
Sudah giring sang politisi.
Wow. Kalau saya sih ngarepinnya lebih Giring Ganesha sang negarawan.
Saya aimingnya for statesman.
Tapi sebelum kita ke masa sekarang yang sudah daftar dan segala macam, melamar atau dilamar sebelumnya?
Melamar atau dilamar, saling melamar dan dilamar sih sebenarnya.
Karena jujur aja waktu itu bersama Sis Grace dan juga Bro Tony, memang kita memiliki kesamaan visi.
Waktu itu berjuang bersama kan waktu pilkada kan.
Jadi emang udah kayak temen hangout bareng gitu-gitu, ngobrolin.
Terus akhirnya ya udah deh gitu. Saling ada tunggu melamar dilamar ya, ya udah deh saling melamar aja deh gitu deh.
Apa yang membuat akhirnya mau bergabung dengan PSI?
PSI adalah partai baru.
Karena jelas-jelas Indonesia membutuhkan gagasan-gagasan baru.
Darah-darah baru di dalam pemerintahan gitu.
Dan kita sudah bosan dengan politik pragmatis lah.
Kita pengen banget.
Udah aksi dan kerja kerja kerja.
Dan itu yang benar-benar saya lihat di Partai Solidaritas Indonesia gitu.
Dan saya rasa bahwa dengan isinya anak muda semua.
Semuanya memiliki ide gagasan yang luar biasa gitu.
Saya ngerasa kayak, wih, ini temen tongkrongan baru nih.
Wanita temen tongkrongan yang memiliki jiwa aktivis yang sama gitu.
Nah, ini untuk bergabung dengan kami.
Biar jadi satu tongkrongan sekarang.
Karena dia nggak tua-tua.
Bergabung bersama kami ada Syahrul Gunawan. Hai.
Wah, tadi mau kita.
Ada Syahrul Gunawan yang kita kenal.
Pertanyaan.
Abad ini adalah kenapa dia nggak tua-tua.
Kamu umur berapa ya?
Bentuknya kayak gini loh, gila. Lo hebat.
Harus bagi-bagi jurusnya lah.
Jurusnya. Kita.
Kita bahas resepnya nanti di belakang.
Saya harus ke Syahrul dulu.
Kalau tadi nanya soal dilamar atau melamar ke PSI.
Syahrul dilamar atau melamar?
Desember saya berkenalan dengan Kang Saan Mustopa.
Dan kita berteman.
Tapi saya tidak tertarik.
Apa yang kemudian?
Kepada partai politik ataupun kepada partainya itu sendiri.
Karena mungkin saya belum terlalu dalam.
Lalu kemudian di bulan Januari.
Kang Saan, karena kita berteman ya.
Saya sih siapa aja yang mau bertemu.
Dan ya itu rezeki itu kan.
Dari silaturahmi itu bisa jadi rezeki kan?
Nah terus di Januari itu Kang Saan minta tolong.
Tolong dong MC-in acara Nasdem di Bandung.
Di DPW karena konsolidasi partai mereka.
Nah, profesionalisme aku sebagai seorang MC.
Otomatis aku pengen tahu dong.
Product knowledge dari sebuah apa pun yang akan aku hadirkan.
Jadi belajar.
jadi belajar apa
Dan ternyata kok beda dari persepsi aku sebelumnya gitu.
Dan ternyata saya bisa menjadi diri saya sendiri.
Sebagai partai yang nasionalis agamis.
Aku merasa lebih cocok.
Dan di saat itu kemudian aku pelajarin.
Sampai dengan 5 bulan pendapatan terakhir.
Aku baru putuskan, oke.
Karena memang buat aku bukan main-main.
Aku bukan artis endorsan gitu.
Tapi kenapa Nasdem?
Apa karena nasionalis dan agamis tadi?
Sedangkan partai di Indonesia juga banyak ya.
Saya merasa cocok aja.
Dan di Nasdem itu atmosfernya belajar dan belajar.
Lalu kemudian juga karena saya juga mungkin pendukung Jokowi.
Jadi terasa lebih pas gitu.
Dan memang seperti punya wadah untuk bisa mengekspresikan diri.
Karena saya sudah cukup lama.

Dengan mungkin karena satu dan lain hal.
Salah satunya itu karena mungkin saya di bidang umroh dan haji.
Market saya muslim yang banyak sekali gitu. Jadi sudah bergeser ya? Oke.
Jadi saya merasa bahwa saya ingin menunjukkan.
Saya Muslim dan ini loh pilihan saya.
Ini kontribusinya begitu.
Dan saya ingin berkontribusi juga kepada masyarakat.
Kalau kita berbicara soal ekspresi.
Kalian pernah berekspresi di dunia hiburan?
Dan juga aktor begitu.
Apa yang kemudian membuat.
Kenapa nggak membela negara atau memperjuangkan hak teman teman?
Atau masyarakat begitu dari musisi atau dari
Kalau saya selama 15 tahun terakhir sih sudah melakukan hal itu sih. Karena
Udah cukup kah?
Beberapa karya kita.
Beberapa karya saya pribadi.
Sudah, alhamdulillah sudah berhasil menginspirasi.
Cuman nggak tahu kenapa.
Bahwa sepertinya kalau kita masuk ke dalam.
Kita tidak hanya berkontribusi lebih, tidak hanya menghibur gitu.
Tapi sekarang sudah saatnya bekerja keras.
Untuk memperjuangkan aspirasi.
Dan mungkin nanti kalau di saatnya saya mau jadi ke eksekutif.
Ya di saatnya saya full melayani.
Saya merasa bahwa.
Yang strategis untuk masyarakat itu.
Masih belum bisa maksimal dilakukan oleh para wakil rakyat.
Ibarat sebuah perusahaan.
Komisi-komisi yang ada di DPR itu.
Harus diisi oleh orang-orang yang expert.
Paling tidak dia adalah pelaku.
Atau dia memang ahli di bidangnya.
Jadi dia paham betul apa-apa yang harus dilakukannya.
Lalu kemudian ketika ada aspirasi masyarakat itu.
Cepat ditangkap karena dia paham betul apa yang dilakukannya.
Kalau saya sih.
Saya tidak memahami bidang.
Sumber daya energi, mineral.
Atau pemberdayaan wanita.
Atau segala macam gitu ya.
Yang saya paham adalah mengenai.
Indonesia adalah negara muslim terbesar di dunia.
Dan mempunyai fungsi strategis untuk bisa mengelola.
Ibadah haji dunia.
Karena mungkin saya juga merasa.
Saya cukup expert di situ.
Jadi ini artinya akan menuju ke komisi?
Saya sempat baca headline.
Giring mau mengubah UN menjadi ujian bakat.
Saya merasa beruntung karena keluarga saya.
Dan juga ibu saya tercinta.
Dari kecil sudah mengetahui bakat saya apa.
Kalau habis pulang sekolah langsung depan kaca nyanyi-nyanyi gitu.
Yaudah deh kita push.
Mulai masuk ke sekolah Bina Vokalia gitu.
Habis itu diajakin paduan suara dan lain-lain.
Jadi benar-benar diarahkan.
Kakak saya yang kedua juga seperti itu.
Dari kecil udah hobi gambar.
Jadi diarahkan akhirnya masuk ITB seni rupa.
Terus kita ternyata realize.
Bahwa ternyata apa yang dilakukan oleh orang tua saya itu benar.
Sudah mengidentifikasi bakat dari usia dini.
Jadi akhirnya fokus aja gitu.
mereka sudah tahu
Oh, ini fokusnya adalah di musisi dan juga seni rupa.
jadi kita pilih
jadi kita pilih
Begitu sudah umurnya cukup dewasa.
Akhirnya ternyata menjadi profesional di situ.
Jadi bayangkan kalau seluruh anak di seluruh Indonesia.
Dari usia dini.
Sudah diketahui bakatnya oleh keluarga dan negara.
Berarti kita sebagai negara sudah bisa menginvestasikan.
Waktu kita untuk fokus.
Misal contoh ya, Syahrul dari kecil udah tahu.
Wah, ternyata dia jago banget nih sandiwara.
Ya udah langsung di push.
Ya udah fokus.
Ya udahlah.
Ke seni peran aja langsung gitu.
Ini kayaknya jago jadi presenter nih. Presenter.
Itu fokus tentang bagaimana presenting.
Episode yang lainnya.
Karena gue percaya bahwa untuk menjadi ahli.
Kita membutuhkan 10.000 jam.
Jam terbang ya.
Ini berarti agak sejalan sih dengan lembaga yang akan dibentuk Presiden Jokowi.
Kita tahu kemarin Zohri menang.
Presiden Jokowi akan bilang bentuk lembaga yang mengembangkan talent.
Pemuda Indonesia ya.
Itu harus kita dukung sama sekali.

Suka baca tentang saya.

Tapi gini.
Menjadi seorang selebritas masuk ke dunia politik.
Syahrul punya bakat acting.
Semoga ini bukan acting.
Tapi ini apa karena kekuasaan, kepuasan, atau bayaran?
Atau karena bayaran?
Karena kan belum.
Boleh nggak saya jawab dua?
Kepuasan dan kekuasaan.
Kepuasan karena memang saya merasa, oh, saya seperti punya wadah gitu ya.
Untuk bisa menyampaikan apa yang menjadi keluhan saya selama ini sebagai rakyat Indonesia.
Dan mewakili rakyat Indonesia yang lain.
Dengan kekuasaan kita bisa melakukan banyak hal.
Tapi untuk kebaikan, ya.
Kalau saya saat ini.
Dengan berkiprah di masyarakat dalam bentuk yang lain gitu ya.
Saya punya satu sekolah dengan saya duduk sebagai anggota legislatif.
Saya akan mengusahakan untuk agar di wilayah saya ini pendidikan bisa lebih ditingkatkan lagi.
Mungkin saya akan bisa bangun 100 sekolah.
Jadi bagi saya kekuasaan itu juga penting untuk bagaimana kita bisa.
berbuat lebih banyak lagi.
Kekuasaan dan kepuasan.
Cuma kalau saya pribadi sih lebih ke puasan.
Mungkin karena sudah 15 tahun di atas panggung melihat.
Saat di atas panggung ngelihat penonton lompat-lompat, happy nyanyi itu.
Aduh, kepuasan yang luar biasa.
Mungkin sekarang begitu udah masuk politik.
Berarti kepuasannya lah misalnya tiba-tiba undang-undang atau regulasi yang dibuat bisa.
Contohnya tadi mengganti ujian nasional menjadi ujian bakat.
Misalnya mahasiswa boleh memilih antara boleh skripsi atau langsung kerja praktek gitu untuk lulus gitu kan.
Terus tiba-tiba mereka bisa langsung kerja gitu.
Mungkin lebih ke kepuasannya kayak itu sih.
Ini kedua narasumber kita malam ini nggak ada yang mau ngaku tapi soal bayaran.
Oke, mungkin usai jeda.
emang gak ada ya
Memang nggak ada ya. Nanti usai jeda nanti kita kulik lagi. Emang.
tetaplah bersama kami di sianet indonesia connected
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Masih ngobrol-ngobrol terkait dengan semaraknya selebritas yang mencalonkan menjadi caleg.
Kita lihat sekarang bagaimana tanggapan netizen di sosial media.
Ini riuh sekali komentarnya.
Kita lihat bersama boleh di belakang ada komentar-komentar yang sudah muncul.
Boleh teman-teman dibantu.
Oke, ini rasanya masih ada gangguan teknis ya.
Nah, ini dia.
Sudah ada dari @black.
Pantes #SelamatTidurNidji.
Nah, Giringnya aja nyaleg.
Ayo, boleh di komen nggak?
Udah lama ini kan, sama aku juga.
Adalah hashtag ketika pergantian tahun 2017 ke 2018.
Dan di situ adalah konser terakhir Nidji pas lagi saat mau istirahat.
Jadi rehat ya. Makanya dibilang selamat tidur nyenyak. Rehat.
Gimana waktu keluar Nidji, ih, parah banget doain.
Enggak keluarin izin.
Oke, kita geser cuitan kedua.
Syahrul Gunawan artis paling cocok jadi anggota legislatif.
Jangankan merubah Indonesia, merubah dunia pun bagi yang bersangkutan katanya sanggup. Punya teman jin.
Jun dan Jun. Gue udah serius.
Waduh, oke, tapi nggak apa, itu kan doa
Doa, doa, Alhamdulillah ya didoakan orang.
To be honest, seneng banget melihat artis-artis muda ini pada nyaleg.
Semoga ke depannya pemerintahan bisa diisi sama orang-orang yang muda.
Yang memang punya kapasitas di tempatnya.
Kita harus pede emang ya giring ya. Iya.
Gue sebetulnya terinspirasi juga dari dia yang sudah pede gitu.
Karena gue sebenarnya udah lama terpendam juga.
Dan ternyata mengungkapkan satu pendapat.
Berani berbeda gitu ya.
Itu juga sebuah kepuasan juga ya.
Dan pada akhirnya ada satu waktu yang di mana karena mungkin ada sesuatu yang berkaitan dengan regulasi yang gue kecewa dari pemerintahan.
Gue berniat untuk suatu saat gue harus duduk di situ.
Harus jadi anggota DPR.
Iya, karena ya seperti temuan-temuan saya di Kabupaten Bogor gitu ya.
Kan saya sering senang lari ya.
Dari kota Bogor.
itu ada satu tempatnya
Itu ada satu tempat namanya Desa Taman Sari.
Itu view-nya keren banget. Oke.
Di ketinggian dan ada pura di situ.
Tapi nggak hidup gitu wisatanya.
Jadi ingin menghidupkan kembali. Menghidupkan.
Dan maksudnya jalan tuh harus perlebar biar bis bisa masuk gitu. Kabupaten Bogor sebagai
Terus dan menurut aku banyak pariwisata-pariwisata lain di Kabupaten Bogor yang sebetulnya bisa.
Dan bagaimana aku bisa memajukan kabupaten di mana tempat aku lahir di situ.
Ya harus melalui parlemen.
Dan bagaimana ke parlemen, tidak ada ceritanya orang masuk ke parlemen tidak melalui partai. Harus melalui parlemen ya.
Kita baca lagi selanjutnya nih dari Twitter atau cuitan netizen.
Ini banyak artis mendadak nyaleg.
Popularitas menjadi yang utama.
Tapi ingat, kualitas itu yang utama.
Ini yang harus di highlight ya.
Dan yang terakhir selanjutnya bergeser dari @alpacharlie.
Nggak kepilih ya kerja kantoran lagi.
Kayak artis yang nyaleg.
Nggak kepilih yang artis lagi.
Ini pertanyaan saya selanjutnya.
Nggak kepilih ya ngartis lagi.
Giring kalau ada tawaran nyanyi setelah ini masih mau terima nggak sih?
Kalau udah masuk ke gedung DPR.
Kalau sudah ataupun tidak nantinya.
Kalau sudah masuk gedung DPR sih saya rencananya memang benar-benar fokus gitu.
Bukti aja bahwa sekali lagi mau dari Jauh-jauh hari ya.
Pribadi gitu ya, sudah terus berterima kasih banget sama teman-temanku di Nidji yang sudah mengikhlaskan.
Aku untuk mendedikasikan hidupku untuk bangsa dan negara ini. Gitu.
Jadi memang dari jauh hari sudah komitmen bahwa udah saya mau fokus dulu.
Nih ke sini. Kalau nggak kepilih, kalau ada tawaran?
Kalau nggak kepilih, mungkin saya tetap berbisnis dulu sih.
Berbisnis dulu sampai nanti Nijoholic udah pada kangen.
Banget baru mulai.
Kalau Syahrul, akankah kembali ke acting atau bisnisnya?
Saya sebetulnya sudah sejak lama juga mengurangi aktivitas saya di entertainment.
Sudah lama juga saya membatasi untuk saya tidak ngambil stripping sinetron kecuali FTV.
Atau kemarin saya sebelum Ramadan saya film syuting 10 hari.
Jadi alokasi jelas.
Kalau stripping kan kontraknya unlimited time.
Jadi saya juga bingung ngatur waktunya kan.
Dan harus standby call, itu yang paling nggak enak.
Jadi saya lebih memilih untuk host dan nyanyi saja.
Karena kalau kayak host itu 1 jam live atau setengah jam kan ya udah.
Gampang. Duitnya banyak habis itu ya.
Mana sama jadi calon legislatif.
kita benar benar pengen aktif ya
Tahu ya, kita nggak tahu ya. Sebenarnya ya.
Masih juga.
Tapi memang beda sih kalau misalnya.
Sebenarnya lebih enak kita di artis, kita dibayar tanpa harus laporan.
Untuk apa, daftar harta kekayaan segala macem atau apa. Pertanggungjawabannya.
Tapi emang beda ya.
Karena mungkin Nidji juga sudah lama kan.
Sorry, maksudnya Giring dalam Nidji sudah lama berkarir.
Saya juga sudah lebih dari 20 tahun.
Jadi apa yang bisa saya lakukan untuk
Di luar diri saya yang bisa manfaat untuk orang-orang.
Itu salah satunya.
Mungkin terdengar klise, normatif.
Tapi jujur itu ada dalam diri saya.
Klise karena masih merebut hati masyarakat nih ya.
Tapi begini, saya harus tantang kalian dengan isu-isu.
Saat ini begitu.
Saat ini Indonesia kasus korupsi cukup besar di Indonesia.
Nama-nama anggota dewan rasanya image-nya tidak sedikit yang buruk.
Kalian menganggap kasus korupsi saat ini seperti apa, Giring?
Sekali lagi saya ucapkan bahwa saya benci korupsi.
Saya anti korupsi.
Dan saya akan terus memerangi korupsi.
Itu sudah komitmen saya ketika masuk ke Partai Solidaritas Indonesia.
Karena itu memang komitmen satu partai kita seperti itu.
Jadi tanggapan mengenai anggota dewan atau calon legislatif yang akan mendaftarkan.
Dilarang punya rekam jejak korupsi.
Masa udah pernah maling tiba-tiba dimasukin lagi gitu kan?
Jadi ya jangan dong.
Oke, Syahrul, tanggapannya?
Kalau saya pribadi ingin mengubah wajah DPR.
Saya termasuk salah satu masyarakat yang agak-agak yang aduh DPR gitu ya.
Dengan alasan bermacam-macam.
Terus kita jadinya tidak.

Tidak menaruh harapan banyak lah.
Tapi ya di situlah sebetulnya tanggung jawab kita.
Dan saya ingin membuat hal itu menjadi lebih baik lagi.
Dan kursi di parlemen itu harus diisi oleh orang-orang yang tepat.
Membuat hal itu menjadi lebih baik lagi.
Rasanya semua orang menggunakan kalimat itu, tapi begini.
Modal kalian berdua untuk bisa tetap bersih nantinya.
Ya, saya akan melakukan pekerjaan saya dengan maksimal.
Dan saya akan menjalankan tugas dan kewajiban saya sebagai anggota DPR.
Dan menjaga dan menyuarakan aspirasi dari konstituen saya.
Dan insya Allah saya akan bekerja dengan sebaik-baiknya.
Oke, Giring modalnya untuk menjadi bersih. Modalnya
Satu, pasti saya akan membuka dialog terus dengan ICW.
Dan juga KPK.
Bagaimana caranya dan juga trik-triknya agar jangan sampai saya dijebak.
Atau jangan sampai saya sampai salah tanda tangan atau yang lainnya seperti itu.
Kedua adalah saya akan terus berjuang dengan.
Maksudnya akan terus memperjuangkan apa pun yang lagi saya perjuangkan.
Dengan purely ya saling bertukar kepentingan.
Jadi misalnya lo lagi kepentingannya apa, gue kepentingan apa.
Melihat tidak kinerja DPR saat ini?
Satu lagi adalah saya akan terus melihat foto keluarga saya.
Jangan sampai nanti tiba-tiba saya harus keluar dari gedung KPK memakai jaket oranye.
Aduh, amit-amit.
Jadi saya nggak mau berpisah dari keluarga saya.
Jadi usahain, aduh saya lihat itu.
Aduh, pokoknya nggak boleh korupsi, nggak boleh korupsi.
Takut jauh dari keluarga saya.
Melihat kinerja DPR saat ini seperti apa yang Giring harapkan?
Saya gini deh.
Ada beberapa anggota DPR yang menurut saya sudah melakukan tugasnya dengan baik.
menurut saya sudah melakukan tugasnya dengan baik
Karena dia, waktu itu saya pernah datang ke kelasnya dia.
Dia sharing tentang bagaimana dia berhasil menggolkan undang-undang desa.
Dan itu luar biasa.
Saya sampai, wah Mas Budiman lo keren banget.
Dan apa yang dia lakukan akan saya coba terapkan dengan gaya saya.
Terus habis itu ada juga Mas Anang.
Mas Anang walaupun ya banyak yang ya memandang sebelah mata.
Tapi Mas Anang kemarin berhasil masukin undang-undang musik ke Prolegnas.
Dan juga waktu itu sempat kita berkumpul musisi-musisi di Ambon.
Bikin konferensi musik itu juga supportnya dari Mas Anang. Gitu.
Jadi menurut saya ya ada ya yang korupsi ada.
Tapi yang kerja bener-bener juga ada.
Jadi itu ketutup oleh segelintir orang itu.
Nah, ini Syahrul terpilih atau tidak terpilih, misalkan terpilih nantinya akan bergabung menjadi anggota DPR.
Sudah siap bergabung dengan image yang sudah melekat di masyarakat seperti itu atau akan mengubah itu?
Nanti saya akan ubah itu.
Akan memperlihatkan kinerja saya.
Dan ya susah ya kita kalau ngomong sekarang kan tanpa bukti.
Dan juga sekarang ini juga kita masih berkontestasi.
Belum tentu juga kepilih.
Tapi saya tidak ingin muluk-muluk.
Bahwa saya ingin memberikan sumbangsih kepada daerah saya.
Dan selama saya juga masih punya umur, saya masih muda.
Saya ingin punya kiprah yang bisa manfaat untuk orang banyak.
Selama ini saya terlalu egois ya.
Saya terlalu memikirkan diri saya sendiri.
Terlalu apa-apa didapatkan hanya untuk diri saya.
Jadi paling tidak bisa berbagi ide ya.
Dengan masyarakat luas.
Sekarang saya akan ajak Giring dan juga Syahrul bermain di sini.
Kita akan tebak gambar.
Di belakang ada gambarnya.
Kita harus tebak sama-sama.
Seberapa Mengenal Indonesia judulnya ini ya.
Udah deg-degan belum?
Udah ada yang ini angkat tangan.
Ikutin dia deh.
gue harus tebak nama dulu
gue harus tebak nama dulu
bang bang susah
Nama dulu.
gue aja yang ini
Yuk. Oh, gue aja yang ini.
Saya yang akan, saya jadi ikutan ngomong gue kan nih.
Kita next gambarnya selanjutnya.
Bisa di next gambarnya?
Ini mah tahu dong semua.
Syahrul Gunawan, silakan.
Semua orang tahu ya.
Partainya tahu nggak?
Aku tuh nanyanya dia.
Jadi diam dulu. Ya, oke, selanjutnya.
Ketua Umum.
Nah loh ini.
Ini di Palembang.
Aku lupa jembatan.
Mentang-mentang dapil Jawa Barat terus nggak tahu.
Jembatan apa ya?

jembatan apa ya
jembatan apa ya
gue lupa juga
oh salah gue ya

oke next kabarnya
Kita next gambarnya sebelum keriuhan ini semakin.
Terus fotonya bukan kita tanya orangnya ya.
Oh, bukan, bukan, bukan.
Gimana?
Di Raja Ampat ya.
Ini di Komodo.
gue belum pernah kesana soalnya
Aku belum pernah.
Pengen banget sana.
Tebak-tebak doang soalnya.
Bang Bradian.
Silakan Akang-akang.
Ini pasti bandara nih.
Bandara mana maksudnya?
kalian harus tau
Kalian harus tahu.
engga yang jelas kayak what and boger belum ada
Kalian harus tahu ini.
Kertajati, bukan?
Pernah ke sana?
sama gue juga belum pernah
Karena ini masih baru kan ya. Oh iya.
Ya yang nggak tahu ini nggak mungkin sih.
Gedungnya apa nanya patungnya? Nanya tempat dan nama patungnya apa?
Masa nggak kalian nggak.
Ya di situ kan.
Kan.
Iya, di Bang Sarul bener.
Namanya ini Patung Kuda Arjuna Wijaya.
Kan nggak ditanya patungnya kan?
yang salah yang nanya
Ini Dapil Jawa Barat juga harus tahu.
Ini gue pernah nyoba nih.
Kalau Kang Syahrul?
Itu kan apa?
Alat musik kan?
Alat musik tradisional.

Cuma tahu bunyinya.
Jawabannya, Kak Ringling. Next, kita lihat gambar. Keren.
Beda musisi ya. Lihat gambar berikutnya. Ya.
Ini dia siapa?
Bapak yang ini.
Aduh, kayak pernah lihat ya, siapa namanya ini.
Yang jawab harus Kang Syahrul.
ada namanya di bawah
kan kelihatan gue
Udah disebutin sama Giring.
Tapi sekarang saya mau fast question nih.
Jadi saya yang nunjuk.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Katanya mau masuk Komisi.
Namanya jujur agak it's a bit hard to pronounce.
Oke dan. Oh, agak susah di pronounce. Menteri Perindustrian Republik Indonesia. Hartanto, Airlangga Hartarto.
Oke, good. Ketua Umum Golkar? Pak Airlangga juga. Saya tadinya mau ngecoh, kirain kayaknya bukan ini. Oke, selanjutnya Ketua MPR RI, Syahrul. Pak Zulkifli Hasan.
Alhamdulillah, sukses mulus. Saya mau tahu dua politisi Indonesia yang sudah masuk ke ranah
Politik siapa aja? Dua ranah, eh sorry, dua selebritas yang sudah masuk ranah politik di Indonesia. Yang sekarang apa yang waktu dulu? Yang sebelum-sebelumnya. Sebelum.
Sebelumnya, ya pasti ada Pak Deddy Mizwar, ya dong. Terus habis itu ada besan. Siapa tuh? Om Jamal Mirdad. Oke. Syahrul? Oh.
Langsung gue sip. Oh, gue sip. Salah ya? Desy Ratnasari, Primus.
Banyak ya. Banyak ya. Oke deh. Bukan besan. Jadi adik ipar gue, adik ipar aku nikah sama anaknya. Ah, itu di belakang layar aja nanti ceritanya ya. Oke.
Ini bukan acara silsilah keluarga ya. Terima kasih banyak gitu. Oh, ini bukan insert, bukan insert. Bukan. Oke. Bukan. Saya harus tos dulu sama kalian berdua. Ya, oke. Semoga lancar, semoga sukses untuk pemilihan legislatif 2019. Amin. Amin, amin. Siap, terima kasih, terima kasih. Doa.
Kami, berikan yang terbaik untuk kami. Siap? Siap. Rakyat Indonesia. Buat Indonesia lah. Siap insya Allah. Oke, baik. Kalau Allah.
Berkehendak pasti semuanya juga akan lancar. Amin. Terima kasih Giring Ganesha, Syahrul Gunawan, terima kasih Ya. Oke, terima kasih banyak.
Indonesia Connected dan usai jeda nanti kami masih punya informasi lainnya untuk Anda. Amerika.
Serikat menghadapi masalah kebakaran lahan yang melebihi rata-rata luas kebakaran lahan.
Tahun ini. Pemadam kebakaran berupaya mengendalikan kobaran api di berbagai wilayah. Dan untuk pertama
Kalinya ke-12 pelajar asal Thailand yang selamat dari gua di Thailand muncul di depan publik bersama.
Dengan satu pelatihnya, mereka menggelar konferensi pers dan mengikuti upacara keagamaan.